Kamu masih kepikiran omongannya Pak RT?
Daripada kamu nggak bisa tidur.
Tapi hobinya main cerita serem.
Ya udah, siapa duluan yang mau cerita?
Kakak duluan aja.
Ya udah, dengerin ya.
Pada suatu
Malam yang gelap.
Tiba-tiba ada suara kaki melangkah.
boleh gak kak

Tuyul bisa pergi secepat itu?
Bisa lah, Kak.
Namanya juga bukan manusia.
Itu apa, Kak?
Kak, ini kan kuburan.
Kak, kita pulang aja yuk, Kak.
Kita harus cari tuyul itu.
Itu apa, Kak?
Kak, jangan-jangan ini nama sebelum.
Tuyul itu meninggal.
Kakak rasa bukan deh.
Ini kuburan orang dewasa.
Kita harus ikutin dia.
Kayaknya dia di sana ada jejak kakinya deh.
Kakakku takut.
Jatah kerja lo. Apaan?
Kak. Kita lihat yuk, Kak.
Yuk. Nyong, tapi nggak apa-apa. Masalah gosip tuyul di kampung nih, nguntungin kita banget ya Bener banget.
Aku capek, Kak, aku udah gak kuat lagi.
Tarik mana lagi lu, ah?
Mau ke mana?
Lu, hah? Gak bakalan bisa ke mana-mana.
Ayo.
Mana nih?
Woi, mau
Rafa, Rafa, bangun.
Wah, orang wedi-wedi nih ibarat gajul pisan. Bikin gosip di sini di kampung saya ini.
Dibilangin ada tuyul segala, untungnya ketangkep kalian. Angkutlah.
Eh, tapi tunggu dulu.
Kan sekarang udah ketahuan kalau penjahat ini teh yang pura-pura jadi tuyul.
Dan semua warga udah memfitnah Bang Deddy kalau Bang Deddy itu piara tuyul.
Terus sekarang para warga kapan mau minta maaf sama Bang Deddy karena udah difitnah?
Kapan para warga minta maaf sama Bang Deddy karena sudah memfitnah? Hah?
Ya, termasuk Pak Rete.
Emang Pak Rete juga ikutan nuduh.